Komedian yang juga adik kandung dari almarhum Olga Syahputra, Billy Syahputra.
Kamis siang mendatangi Bareskrim Polri sebagai saksi dalam kasus investasi bodong.
Billy tidak memberikan komentar kepada media terkait pemeriksaannya.
Kuasa hukum Billy mengatakan selain memberikan keterangan kepada penyidik,
Billy juga akan menyerahkan sejumlah barang bukti.
Sebelumnya, sejumlah publik figur telah diperiksa untuk dimintai keterangan dalam kasus ini. Sesuai dengan panggilan untuk menjadi saksi atas kasus DNA Pro. Jadi Billy.
Sebetulnya nggak ada keterkaitan dengan persoalan bisnis itu. Billy hanya seorang penjual sebuah mobil, itu aja kaitannya.
Yang lain nanti setelah pemeriksaan ya.